Ini apaan ya?
Yang penting sekarang kita pulang yuk.
Revanya gak ada.
Ale sungguh turus.
Tunggu di situ, Meh.
Apa jangan-jangan Rafa takut terus?
Dia pergi ke rumah Pak RT.
Yaudah gini aja deh.
Mami ngecek Rafa dulu ya ke rumah Pak Rete.
Ali tunggu aja di dalam rumah.
Kunci pintunya, jangan keluar sebelum Mami pulang.
Gombel.

Iya, sabar, sabar.
alah saya juga ilang
Pak Rete, Rafa juga sampai sekarang belum pulang, Pak Rete.
Jangankan Rafa yang hilang, Adam aja sampai sekarang belum ketemu juga.
Ada Bu.
Yang namanya Zara anak saya juga belum pulang.
Gimana Pak RT?
Iya, sabar, sabar semuanya para warga.
Masalah ini saya sudah laporkan ke pihak kepolisian.
Jadi harap tenang, tenang.
Itu coba Pak RT seandainya Bella sama April itu hilang.
Bu Messi, Bu Messi jangan emosi Bu Messi.
Kalau Bu Messi emosi semua jadi tambah rumit.
Bisa sabar gak? Bisa gak Pak Rete rasain apa yang kita rasain? Kalau si
Ke Bella atau April gimana?
Ibu, Bu Ranti.
Yang sabar, Bu.
Jadi ngomong begitu sih, Bu?
Maaf kalau suasana itu bukan.
Itu Susana, Bu Messi itu Susana.
Jawab dong Pak RT.
jawab dong pak rete
Saya insya Allah akan tanggung jawab.
Tapi saya mohon untuk harap bersabar ya.
Bukan salah Pak RT.
Coba aja kalau Wewe Gombel nggak nyulik anak-anak di sini.
Pasti Pak RT gak bakalan dimarahin.
Aku gak mau Pak RT disalah-salahin terus.
Aku harus cari teman-teman yang diculik Wewe Gombel. Bro. Kita cari sama-sama aja yuk. Aku juga khawatir sama Rafa. Udah yuk. Ayo. Aduh, gimana ya ini ya? Sheila.
Kangen sama Zara. Aduh, mudah-mudahan Wewe Gombelnya balikin Zara ya. Tahu nggak?
Walaupun Zara itu suka berantem sama saya.
Saya sedih, Bu.
Tapi saya juga kangen sama si Adam.
Mudah-mudahan si Adam gak diapa-apain sama wewe gombel ya.
Walaupun dia makannya banyak.
Sering ngabisin makan di rumah saya.
Bisa gak sih?
Gak usah ribut sendiri.
Saya juga tuh lagi khawatir sama Rafa.
Mana Rafa teh anaknya penakut banget.
Tapi penasarannya gede pisan.
Nangis bareng yuk.
Adam, Rafa juga nggak tahu, Rafa takut.
Iya, Adam juga takut.
Iya, Mochi juga lapar nih.
Ih, kalian tuh pikirannya makan.
nong jerem rajin
Aku

Ini markasnya Wewe Gombel lagi. Kita selamat mereka.
Tapi gimana caranya? Apaan nih? Ini apaan ya? Kayak rambut.

jadi gini aku sama ali tadi menyuarkas wewe gombel
Pak RT, Pak RT, Pak RT.
April? Kenapa? Pak RT tolongin.
Hah? April, Ali kenapa, April? Ali ditangkap Wewe Gombel, Tante.

Tapi kita harus cepet-cepet nyelamatin anak-anak.

jangan lupa ke nombre truk ic e mail tech printer al assassinturnup karais anak sk aleks region prime